Belakangan, kawasan Pancoran menjadi topik hangat perbincangan warga yang mengomentari kemacetan di kawasan tersebut.
Tapi sejak Sabtu kemarin kabar tersebut beriringan dengan kelegaan netizen yang akhirnya bisa melihat wajah patung Dirgantara.
Ya, inilah foto wajah patung Dirgantara atau yang dikenal dengan patung Pancoran.
Banyak netizen yang bertahun-tahun tinggal di Jakarta dan sering melewati patung tersebut.
Namun tidak ada yang mengetahui wajah asli patung yang digagas pertama kali pada 1964-1965 itu.
Pasalnya, patung berukuran sangat tinggi, yakni 11 meter dengan tiang penyangga 27 meter.
Foto diabadikan seorang ahli drone bernama Rudi Sunandar pada Sabtu sore lalu.
Foto yang diunggah di Twitter langsung di-retweet ribuan netizen.
Patung Pancoran dibuat oleh Edi Sunarso, pemahat patung kepercayaan Soekarno.
Ia juga membuat ikon Jakarta lain seperti Monumen Selamat Datang di Bundaran Hotel Indonesia.
Ya, patung Dirgantara atau yang kini dikenal dengan patung Pancoran dirancang sejak
Presiden Soekarno, penggagas pembuatan patung, ingin menghormati jasa para pahlawan penerbang Indonesia.
Bagi Bung Karno, sosok patung ini haruslah bisa menggambarkan patriotisme yang menjadi kebanggaan bangsa Indonesia.
Berada di kawasan Pancoran, Jakarta Selatan, Monumen Patung Dirgantara kini lebih dikenal dengan Patung Pancoran.
Edi Sunarso, seorang pemahat, merancang patung ini pada 1964 atas permintaan Presiden Soekarno.
Patung dibuat untuk menampilkan keperkasaan bangsa Indonesia di bidang dirgantara.
Sempat terhenti saat ada peristiwa gerakan 30 September, patung seberat 11 ton ini akhirnya selesai beberapa tahun kemudian.
Patung Dirgantara ini dimaksudkan Bung Karno untuk menghormati jasa para pahlawan penerbang Indonesia.
Soekarno mengharapkan sosok patung yang tengah terbang dengan gagah berani layaknya Gatot Kaca yang tengah menjejakkan bumi.
Desain patung menekankan makna untuk mencapai keperkasaan, bangsa Indonesia harus mengandalkan sifat-sifat jujur, berani, dan bersemangat.
Patung terbuat dari perunggu ini dibuat di Yogyakarta.

Sebelum akhirnya dirangkai kembali di Jakarta.
Sayangnya Bung Karno, sang penggagas patung Dirgantara, tak bisa menyaksikan penyelesaian patung.
Bung Karno meninggal pada 21 Juni 19.
Kini Patung Pancoran berada di tengah hiruk pikuk pembangunan Jakarta.